Larangan tersebut yang tertulis dalam Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 18 Tahun 2021.
Mbak Vera dari tadi kerap menyatakan bahwa kondisi seperti ini kalau bisa jangan diungkit-ungkit lagi.
Kemudian ada beberapa yang lain dari perbankan itu.
Yang dapat dimanfaatkan oleh warga sekitar.
Lalu apa target PSI di 2000?
Aksi nekat akibat cemburu juga terjadi di ibu kota.
Ini seperti double standard dengan yang terjadi di Palestina.
Saya udah pada nggak sekolah, putus sekolah karena keadaan.
Dan juga eksploitasi dan juga produksi di Pertamina itu membutuhkan kerjasama dengan semua pihak.
Di bulan Desember status selaku ketua KPK-nya adalah nonaktif Darli Firly Bahuri.
Di mana dalam perkembangannya hampir seluruh warga yang ada di kampung ini menjadi pengrajin atau pembuat kulit lumpia.
Sorghum tergolong mudah dipanen dengan bagian biji yang terletak di pucuk tanaman.
Kan kalau di luar dibilangnya Valentine Day.
Ia harus memutar otak agar bisa mendapatkan rupiah.
Ada juga garam dan kunci utamanya wijen.
Namun, drone ternyata memiliki banyak fungsi lain.
Loh kok nih orang-orang kayak ajudannya kok malah diam saja, malah jadi ikut terlibat.
Itu kalau kita bicara di dalam kajian wacana media.
Dia bisa memberikan hasil yang luar biasa besar ya.
Ya, yang pertama ada dinamika beliau.
Nanti lama-lama dengan pemakaian merkuri yang lama.
Di rumah Blendy inilah kucing-kucing yang cacat dirawat dengan penuh cinta kasih.
Namun kalau kita lihat negara-negara emerging dari mulai India, kemudian kita lihat advanced country Amerika, Perancis, Inggris, even Jerman.
Kalau masa sih kita mau produk-produk orang lain yang ada di dalam negeri misalnya. We should.
Jadi gini, untuk dukungan terhadap persoalan ini.
Dan itu kan tentu satu upaya yang akan puluhan tahun ya.
Nah, ini menjadi tanggung jawab kita untuk menyelesaikan.
Kesenian khas Nusantara ini tak akan lekang dalam waktu dekat.
Disarankan mengkonsumsi kurang dari itu.
Gini, tentunya ada ya.
Ya, closing statementnya ya saya pengen ya.
Lapangan pekerjaan tambah banyak juga untuk mengurangi kemiskinan.
Di pengalaman masa lampau, pada waktu pemerintah memerlukan event-event besar kenegaraan, maka pada saat itulah kita mampu menunjukkan kemampuan kita untuk melayani.
Dikali dengan 2 hari weekend ini sekitar 68 juta.
Namun saat ini tiang bagian tengah sudah dipotong dan ditopang.
Juga sebenarnya gue pas game Porprov itu apa ya?
Mau menempuh jalan saya, Pak.
Telah mereka tanami lebih dari 50 jenis tanaman.
Misalnya sesekali, misalnya sebulan sekali mereka ada ketemu nih bareng gitu ya.
Bagi mereka yang bertamasya di pantai laut New South Wales.
Karena kalau nanti misalkan dia masih dalam kondisi berminyak banget,
Negara bagian dan teritori lain juga sangat membutuhkan lebih banyak guru.
Kalau Bu Yoyo dan teman-temannya, Pak Kiai Mamat.
Terus selama pandemi ini jadinya karena kita menyadari berbagai kebergantungan kita dengan kegiatan tatap muka.
Nemenin anak saya ini berobat, tangannya jatuh.
Buah tomat berukuran kecil atau sedang.
Sejak dikembangkan dari tahun 2020, drone Sekar Agri telah banyak digunakan oleh petani-petani di Nusantara.
Tapi kalau kita melihat real count-nya masih 02 yang untuk tertinggi untuk suara Pilpres, Pak Zai.
Ini tidak, ini bagus. Quality controlnya mantap, udah siap buat dijual.
Perlu masuk sentuhan-sentuhan teknologi, CCTV-nya kayak apalah, automatic triggernya kayak apalah, mungkin itu teman-teman IT yang bisa coba mengembangkan dengan mengurangi konteks pembasmian gitu loh.
Peserta, kami masing-masing.
Tapi nggak semua bombay, campur ada yang merah juga.
Jangan lupa kita harus membayarkan zakat yang pertama.
Di negara asalnya Afrika, sorghum telah ditanam dan menjadi makanan pokok masyarakat.
Salah satu wadah yang menawarkan layanan penyewaan brand fashion sejak 2019 adalah Rentique.
Namun kegiatan pelestarian lingkungan.
Kan lu yang satu tim sama Agassi itu bukan?
Yang sekarang itu yang jarang didapat.
Menerbangkan gitu ya mungkin.
Dirasakan oleh Juleha, salah satu warga yang menerima bantuan minuman tersebut. Hingga kini,
Enzim renin. Berarti kalau bikinnya di rumah mau sedikit, ya tinggal disesuaikan. Ya. Istilahnya mungkin.
Tidak hanya bisa dibawa pulang, nasi bungkus di angkringan ini nikmat disantap di tempat selagi hangat.
Ditambah kemungkinan adalah kita tidak boleh lagi.
sedangkan pdb atas harga konstan di triwulan empat dua ribu dua puluh dua sebesar rp dua sembilan ratus delapan puluh delapan enam triliun
Kita masukkan juga garam dan juga kacang wijennya dikit aja.
Sehingga penanganan cepat ini kan bisa kita lakukan gitu ya.
Kok kayaknya gue semakin mantap, semakin yakin untuk menikah dan juga berhubungan intim dengan laki-laki ini, gitu.
Kenapa sih Bapak tertarik ke situ? Ah.
Karena apa, tugas kami adalah.
Tapi yang menjelaskannya dibawa untuk ke arah yang positif.
Yang biasa digunakan oleh warga untuk beragam aktivitas bersama.
Melainkan di atas perbukitan.
Siap nggak beneran nih sama yang seperti ini.
Walaupun demikian, sejumlah persiapan dilakukan menghadapi penyebaran varian Omikron.
Move on dari cara berpolitik yang memecah.
Nah, seperti itu Mbak yang membuat kenapa sih kita sekarang mungkin ya masih relatif tertinggal daripada Cina dan Vietnam.
Terus dicek lagi kenapa cuma segini gitu hasilnya, kok nggak sesuai dengan ekspektasi.
Bagi penikmat trekking, hutan yang rimbun, tanah yang licin, serta tanjakan dan turunan membuat perjalanan semakin seru.
Jadi laporan masa sidang itu kita ceritalah di situ.
Yang dibangun dengan tangan oleh Sunan Ampel di tahun 14.
Terhitung sejak 7 September 2022 hingga 7 Maret 2022.
Ini loh kira-kira catatan-catatan saya.
Misal harus pakai stiker tertentu.
Nomor dua, Maggie, walaupun kadang-kadang Mas Safir Senduk sudah kasih tahu untuk memilih bank yang sehat,
Bisa digambarkan kepada kami seperti apa suasana Rumah Sakit Indonesia saat ini, Mas Farid?
Jadi politisi itu tentu harus ada isinya.
Dan saya yakin ini akan sangat diperhatikan.
Gugup, agak ragu karena takut di call VAR.

Ada 79% warga Indonesia yang masih memilih untuk menabung.
Iya, tapi itu kan sistem yang harus dibangun tuh. Gue berpikir tuh sampai dengan ada steward yang mapan.
Dan dipanaskan selama beberapa menit.
Mereka mengatakan klaster-klaster.
Kini DPLBM Indah Lestari telah menanam dan merawat.
Agak berbeda. Kita harus akui itu begitu.
Lu ngomong hari ini Indonesia sehari.
Tapi tidak menjamin nanti kondisinya stabil bakal turun lagi ya. Bakal gitu terus gitu ya.
Nah, ini perlu sahabat Katadata ketahui juga.
Bicara eradikasi itu berbasis sains, itu syaratnya tuh satu.
India dan Tiongkok menjadi satu-satunya negara di dunia.
Jadi nanti koalisi dengan partai politik mana.
Kalau seandainya anak kita ternyata virus yang gampang menularkan.
Yang kebetulan gejalanya hampir sama, yaitu batuk, pilek, demam, dan sakit tenggorokan.
Radang tenggorokan, kemudian ada berita ini Pak, ada pneumonia misterius ini jadi takut kira-kira perlu nggak sih?